Empat orang dalam satu keluarga ditemukan tewas dalam kondisi membusuk di rumah mereka di Sukoharjo, Jawa Tengah pada Jumat malam.
Polisi berhasil meringkus pelaku yang tak lain merupakan teman dekat korban setelah 3 jam upaya pencarian.
Sabtu siang, warga masih berkerumun di lokasi kejadian yang sudah dipasangi garis polisi.
Rencananya, keempat jenazah akan dimakamkan dalam satu lubang di pemakaman desa setempat.
Setelah 3 jam pencarian, aparat Resmob Polres Sukoharjo berhasil meringkus HT yang merupakan tersangka dari pelaku pembunuhan yang merupakan juga teman dekat korban.
HT tega menghabisi para korban karena terlilit hutang dan ingin menguasai mobil korban.
Polisi masih memeriksa sejumlah saksi untuk mencari kemungkinan adanya pelaku lain yang terlibat.
Mulai pukul 01.00 kami bekerja.
Sampai dengan pukul 04.00 kurang lebih, kami berhasil menangkap tersangka dengan inisial HT.
Motif yaitu karena adanya masalah hutang.
Pelaku mempunyai hutang yang cukup banyak, kemudian dia mempunyai keinginan menguasai apa yang dimiliki oleh korban.
Utang kepada korban atau utang kepada siapa? Korban.
Apa namanya?
Mempunyai hutang di luar, bukan dari korban.